Di SMP Negeri 1 Ngasem, Kabupaten Kediri, Senin pagi.
Setiap siswa yang akan masuk ke dalam kelas diwajibkan mencuci tangan.
Yang disediakan di depan kelas masing-masing.
Sementara proses kegiatan belajar mengajar hanya 4,5 jam.
Yang dimulai pada pukul 7 sampai pukul 11 lewat 40 menit siang.
Selain itu, selama proses kegiatan belajar mengajar.
Siswa dan guru diwajibkan memakai masker.
Karena ia bisa belajar dan bertemu dengan teman-temannya di sekolah.
Di SMP Negeri 1 Ngasem, jumlah siswanya mencapai 1.076 siswa.
PTM di Kabupaten Kediri digelar karena Kabupaten Kediri sudah masuk zona hijau.
Senang gitu bisa bertemu sama teman-teman.
Tapi juga sangat berpartisipasi karena adanya COVID-19.
Tapi untungnya sekolah juga mengetatkan protokol kesehatan.
Kita ada 8 jam pelajaran.
Hal ini dimungkinkan setelah status Kota Semarang masuk level 2.
Siswa dan guru juga diminta taat prokes.
Di lingkungan sekolah maupun di area publik.
Siswa dan guru harus memastikan dalam kondisi fit saat berangkat ke sekolah.
SMP 5 Semarang bahkan menerapkan jam bergilir bagi 879 siswanya.
Agar tidak terjadi penumpukan kedatangan dan kepulangan siswa.
Masing-masing tingkatan kelas masuk dan pulang sekolah berjeda setengah jam.
Harapan dengan berjenjang seperti itu tidak terlalu ada penumpukan saat anak datang.
Bagi guru, tendik, peserta didik yang memang kurang enak badan.
Ya tidak usah masuk sekolah.
Dan juga ini harus koordinasi dengan orang tua.
Supaya tidak ada klaster COVID di sekolah.
Semua sekolah dasar dan sekolah menengah pertama di Surabaya, Jawa Timur.
100%. Penerapan status
Pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat level 1 di Surabaya.
Dengan ketentuan 6 jam mata pelajaran atau selama 3 jam.
Dan setiap sekolah tetap memperketat protokol kesehatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.